Penanganan kasus kematian Brigadir Yosua masih menyita perhatian, babak demi babak memunculkan fakta dan juga temuan.
Langkah Polri mengamankan Ferdy Sambo di Makobrimob diapresiasi.
Namun muncul dorongan agar Sambo tidak sekedar disangkakan pelanggaran etik.
Mungkinkah demikian? Bagaimana nasib Irjen Pol Verdi Sambo ke depan?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Komjen Pol Purnawirawan Ito Sumardi, mantan Kabareskrim Polri. Selamat malam, Pak Ito.
Selamat malam, Mas Renat.
Baik, ada Pak Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW. Pak Sugeng, selamat malam.
Selamat malam Mas Reinhardt, selamat malam Pak Ito.
Baik, kita masih menunggu nanti bergabung juga pakar hukum pidana Pak Abdul Fikar Hajar.
Sementara saya bergabung dulu dengan Pak Ito dan juga Pak Sugeng.
Saya mau langsung ke Pak Sugeng yang belakangan mulai menyampaikan ke media.
Kepada publik agar Irjen Pol Verdi Sambo tidak hanya disangkakan pelanggaran etik tapi juga bisa berujung ke pidana.
Apakah ini semata mata karena dugaan pelanggaran etik pada kasus menghilangkan barang bukti, Pak Sugeng?
Atau ada dugaan yang lebih besar lagi yang kemudian menurut Anda Irjen Pol Verdi Sambo bisa atau sebaiknya kemudian dikenakan pidana?
Pertama ya, terkait dugaan pelanggaran kode etik dulu ya. Kita akan menganalisis.
Ini ya, menganalisis bahwa pelanggaran kode etik tersebut dalam bentuk obstruction of justice itu terkait perbuatan merusak tempat kejadian perkara dan termasuk menghilangkan barang bukti di antaranya CCTV yang ada di rumah.
Pelanggaran kode etik ini kan terkait dengan pada satu sisi soal unprofessional conduct.
Tetapi terkait dengan perbuatan merusak tempat kejadian perkara atau menghilangkan barang bukti, ini ada satu bentuk unsur kesengajaan untuk berbuat delik.
Karena ada aturan pidana yang mengatur untuk itu, yaitu pasal 221 dan pasal 200.
Ini adalah satu pasal-pasal yang mengatur tentang obstruction of justice.
Menghalangi satu proses penegakan hukum.
Menurut saya sementara bisa diterapkan hal tersebut.
Hal tersebut apabila terdapat cukup bukti Pak FS ini terlibat katakanlah dalam memberi perintah.
Dalam memberi perintah.
Atau pada kedudukannya yang adalah seorang Kadif Propam yang wajib menegakkan aturan hukum di internal polisi.
Ketika ada dugaan pelanggaran polisi, ya, maka dia harus tahu bahwa ada aturan-aturan hukum yang mengikatnya.
Itu dulu ya.
Kalau terkait dengan kasus matinya Brigpol Y ya, itu kita kembalikan kepada tim sus ya.
Tim sus yang sedang melakukan satu proses pemeriksaan dan pendalaman.
Apakah pasal 340 maupun 330.
Dikaitkan dengan pasal 55 dan 56 ini bisa mengena pada Pak Ferdy Sambo, dikembalikan kepada tim sus ya.
Analisis Anda dari temuan-temuan terbaru, fakta-fakta yang terbaru, peristiwa-peristiwa terbaru, apakah ini bisa mengarah kepada Verdi Sambo?
Perkembangan terakhir yang cukup membuat pergerakan cepat kasus ini kan adalah.
Perubahan pengakuan dari Bharada E yang disampaikan melalui kuasa hukumnya yang baru.
Nah, dari sana menurut saya maupun dari Baradae bisa didalami keterangan-keterangan sebagai keterangan saksi.
Yang adalah salah satu alat bukti dan juga keterangan dari Brigadir R yang ditangkap. Ya.
Apakah ada peran di sana?
Itu dikembalikan kepada tim sus tuh menurut saya ya.
Karena ada pernyataan yang dilansir yang walaupun ini belum terkonfirmasi, karena ini adalah hasil penyidikan tertutup.
Ada saksi yaitu Bharada E melihat Pak FS memegang pistol, ya.
Ya, itu harus didalami itu.
Jadi soal perusakan TKP.
Menghilangkan barang bukti adalah satu hal, tapi di sisi yang lain kemudian hasil pemeriksaan dan juga pendalaman tim sus ini yang juga perlu kita tunggu.
Pak Sugeng, apakah ini bisa mengarah juga terhadap Verdi Sambo dalam hal kematian dari Yosua ini atau tidak?
Itu yang juga kita tunggu.
Saya ke Pak Ito Sumardi.
Pak Ito, kita bedah dulu dari yang soal merusak TKP dan juga menghilangkan barang bukti.
Apakah Anda melihat selain pelanggaran kode etik,
Ini perlu atau penting Polri mentersangkakan Ferdy Sambo terutama dalam hal unsur pidana?
Kita pertama berangkat daripada sedemikian progresifnya perkembangan pengungkapan peristiwa Duren 3 ya saat ini.
Publik dapat menilai keseriusan dan komitmen Pak Kapolri untuk bisa mengungkapkan peristiwa ini secara transparan, objektif, dan akuntabel.
Ini dulu yang penting.
Nah, kemudian diikuti dengan mengamankan 25 personil dari berbagai kesatuan ya, baik dari satuan kewilayahan, kemudian dari Propam, dari Mabes Polri, dan juga dari Polda.
Nah, ini kan dari 25 orang personil Polri ini, tentunya pertimbangannya ada pertimbangan tertentu yang mengharuskan mereka diamankan ya, termasuk Irjen Ferdy Sambo ya.
Kemudian dari 25 orang ini kemudian ditetapkanlah satu orang yang namanya tersangka Baradae.
Konstruksi awal ini tembak menembak kan saya kira kalau hanya tembak menembak saja sudah selesai ya.
Hanya Baradae dengan almarhum Brigadir J.
Kemudian dalam perkembangannya, ini kan tentu Polri juga melihat olah TKP yang dilakukan tadi yang disampaikan oleh Pak Sugeng bahwa ada upaya, ada kesengajaan.
Untuk merusak ya atau menghilangkan barang bukti atau menghalang-halangi penyidikan ya, proses pengolahan TKP.
Nah, ini yang tadi dikatakan namanya unprofessional conduct ya.
Jadi tidak melakukan secara profesional.
Nah, dari 25 orang ini kan tentunya ada peran masing-masing.
Sehingga kemudian mereka diisolasi secara terpisah.
Mengapa terpisah? Mengapa ada pertanyaan Pak Ferdy Sambo di Brimob?
Karena kalau disatukan di satu tempat, ada kemungkinan mungkin bisa berkomunikasi atau dan lain sebagainya.
Tentu ini adalah trik-trik yang digunakan oleh tim khusus dan irsus yang memeriksa ke dalam.
Nah, kemudian kalau sekarang adanya perubahan pengakuan daripada Baradae, ini sangat menarik ya.
Karena dia sudah ditetapkan sebagai 338 ya.
Junto 5556 ini adalah ruang yang dibuka oleh penyidik ya.
Kemudian dari sana mungkin tentunya dia akan berpikir tentang sanksi hukum yang diterima.
Dan dia juga pasti merasa kalau memang merasa tidak melakukan, dia akan mencapaikan siapa yang melakukan yang lain kan.
Kemudian dibukalah oleh dia ya, siapa-siapa saja.
Sekarang sudah mulai melebar ya ke arah Brigadir RR, kemudian ada supir ibu yang namanya K ya, mungkin ada di tempat.
Di sana kan sudah dari hasil apa namanya rekaman ya.
Dari HP HP yang hilang itu kan sekarang sudah di tracing melalui provider.
Kemudian dari CCTV dan lain sebagainya.
Di sini sudah bisa kira-kira disimpulkan bahwa mereka selain melanggar kode etik ya sesuai dengan Perkap nomor 4 tahun 2019.
Mereka juga bisa dikenakan minimal itu pasal 221 dan 223.
Itu adalah dia menghilangkan apa, menghalangi obstruction of justice.
Tapi kalau 223 menghilangkan atau merusak barang bukti. Nah,
Dari sini saja kemudian akan mengerucut kepada siapa yang melakukan.
Siapa yang menyuruh?
Jadi peran masing-masing tadi pasti akan mengerucut.
Tidak mungkin seorang bawahan melakukan sesuatu tanpa ada pengaruh atau intervensi dari atasan.
Baik, Pak Ito, baik Pak Ito, dari kacamata Anda perubahan pengakuan dari Baradae, tersangka yang baru ini.
Kemudian peristiwa peristiwa belakangan ini.
Ini sudah mengerucut ke siapa sebenarnya?
Ya, ini sangat mungkin kepada atasannya.
Kalau kita bicara masalah hierarki.
Tadi kan Pak Mahfud MD sudah menyampaikan ada psikohierarki.
Sebenarnya ini mudah saja.
Kita urut saja bahwa seorang melakukan sesuatu kan itu apalagi seorang bawahan ya.
Pasti atas dasar perintah.
Dan perintah ini kan berjenjang, ada harinya.
Nah, sekarang yang tentunya kita nunggu ya, mungkin pada akhirnya itu siapa yang sebagai.
Intelektual dadernya ya.
Di antara pasal 55 dan 56.
Kemudian akan dikenakan pasal utamanya.
Karena kan di sini sudah ditetapkan si Brigadir R itu kan 340 ya.
Tapi di situ ada lagi juntonya 55 dan 56.
Tentunya dia bersama-sama dengan siapa.
Apakah dia yang disuruh?
Yang menyuruh siapa?
Kemudian dari sana yang menyuruh apakah ada atasan lain?
Pasti ini akan ada akhirnya akan bermuara kepada seseorang yang mungkin pangkatnya paling tinggi.
Yang dapat mempengaruhi proses penyidikan atau pengolahan TKP di tempat kejadiannya.
Saya kira mungkin ini sudah kelihatan istilahnya muaranya ke mana ya.
Tapi tentunya kita kan tetap harus mengedepankan azas praduga tak bersalah ya.
Pak Sugeng, Anda sepakat ini sudah mulai terlihat muaranya ke mana?
Sudah mulai terlihat sekali ke siapa yang menyuruh atau berada di balik kematian dari Brigadir Yosua ini?
Kalau saya sebagai orang hukum ya, tentunya saya juga bisa melihat konstruksi kasus yang saat ini. Iya, tadi kan kita mau lokalisir peristiwa tanggal 8 ya. Tanggal 8.
Pak Ito, maaf saya ke Pak Sugeng terlebih dahulu. Pak Ito.
Oke, Ya.
Silakan Pak Sugeng.
Melokalisir kejadian tanggal 8 ya.
Hanya ada para ajudan dan Pak Ferdy Sambo.
Maka peristiwa pidana itu tidak bisa terlepas dari adanya berapa dimintakannya pertanggungjawaban kepada Pak Ferdy Sambo.
Apalagi tadi Pak Ito katakan tidak mungkin seorang bawahan melakukan sesuatu tanpa ada arahan dari atas.
Ya. Jadi.
Ini memang mengerucut sebetulnya.
Kepada arah kepada beliau Pak Ferdy Sambo.
Apalagi ada pasal pengenaan pasal 345.
Pasal 340 itu pasal pembunuhan berencana.
Apabila penyidik telah menetapkan Brigadir R dengan pasal 345.
Saya berkeyakinan penyidik memiliki cukup alat bukti.
Fakta bahwa ada persiapan perencanaan.
Persiapan perencanaan melakukan tindak pidana.
Artinya kehendak melakukan tindak pidana dengan perbuatan dilakukannya itu ada tenggang waktu.
Ya, ada tenggang waktu.
Nah, di sini poinnya siapa yang merencanakan ini?
Apakah kepentingannya Brigadir Ricky harus membunuh?
Kalau memang
Atau Brigadir Ricky dalam perbuatan ini hanya sebagai yang membantu.
Yang membantu melakukan atau mendapat perintah. Ya.
Ini kalau yang mendapat perintah kan posisi high profile yang tertinggi di sana adalah Pak Ferdy Sambo.
Dugaan saya seperti itu ya, kita hanya menganalisis dari luar.
Ya, betul. Ya.
Ini kan kita ya Pak Ito.
Semua kemudian memang menganalisis ya.
Tentu tapi analisa ini tidak berdiri di ruang kosong.
Karena ada beberapa peristiwa, pengakuan yang juga bisa bermuara kepada satu atau dua pihak begitu.
Saya masih ke Pak Sugeng.
Kalau Anda tadi katakan apa ini dan sesuai apa yang dikatakan Polri bahwa ini menghilangkan barang bukti dan juga merusak TKP Pak Ferdy Sambo ini sehingga perlu dibawa ke Makobrimob.
Dari kacamata Anda, mengapa kemudian
Motif apa yang kemudian bisa membawa seorang Ferdy Sambo menghilangkan barang bukti dan juga merusak TKP?
TKP? Pak Ferdy Sambo kan sebetulnya menghilangkan barang bukti dan merusak TKP satu indikasi, ya, satu indikasi untuk menghilangkan jejak tindak pidana.
Indikasi untuk menghilangkan jejak tindak pidana.
Tindak pidana yang mana? Tindak pidana terkait matinya Brigpol Y. Ya.
Kepentingan siapa yang tertinggi yang di sana harus dilindungi dengan menghilangkan jejak tindak pidana?
Kalau hanya Brigpol, Brigadir, Barada, tidak ada kepentingan yang sangat mendesak.
Bahkan Pak Ferdy Sambo bisa berinisiatif kalau memang beliau tidak terlibat akan melakukan pemeriksaan ya.
Dengan tidak pandang bulu ini satu poin bahkan untuk beliau.
Jadi ada kepentingan yang besar yang dilindungi dengan untuk menghilangkan jejak tindak pidana.
Dengan merusak dan menghilangkan barang bukti.
Dan ada yang di sana adalah Pak Ferdi Sambo yang tertinggi posisinya ya.
Jadi keberadaan beliau katakanlah ada di sana, kepentingan beliau yang dilindungi itu kepentingan beliau.
seperti itu sih pak ferdisambo
seperti itu sih pak ferdisambo
Analisisnya kita ya, yang di luar.
Tapi kan proses pembuktian ini sekarang sudah ditambah ini.
Dengan pengakuan Baradae yang merubah keterangan.
Pengakuan Barade ini adalah alat bukti.
Alat bukti saksi nomor 1 dalam urutan KUHAP ya, pasal 180.
Pak Ito, seberapa kuat perubahan kesaksian keterangan dari Baradae yang kemudian mengatakan bahwa

Irjen Verdi Sambo ada di lokasi.
Tidak ada baku tembak.
Seberapa kuat itu sebagai satu alat bukti yang tadi dikatakan oleh Pak Sugeng?
Baik, mungkin menarik apa yang statement disampaikan Bapak Menko Polhukam hari ini ya.
Karena beliau kan ketua Kompolnas, pasti beliau menerima laporan secara detail dari dalam.
Beliau mengatakan skenario sekarang terbalik.
Itu adalah pointernya kalau ada skenario.
Maka ada sesuatu perbuatan yang memang diskenariokan.
Kebetulan dari 25 personil yang diamankan itu sebagian besar berasal dari Propam. Ya.
Jadi otomatis kalau kita menganalisis bahwa di tempat kejadian itu yang paling banyak adalah anggota Propam.
Sedangkan yang terlibat itu, yang diduga terlibat adalah pimpinan tertingginya.
Otomatis kan secara logika ya saya kira apa yang disampaikan sinyalemen Bapak Menko Polhukam.
Ada skenario yang sekarang berubah.
Saya kira itu ya menarik ya untuk bisa menjadi analisa kita ya.
Bahwa memang apa yang terjadi selama itu diskenariokan.
Tapi gara-gara ya tanda kutip salah satu anggota Propam yaitu Barada E.
Itu menyampaikan keterangan yang merubah dari keterangan tembak menembak.
Tidak ada tembak menembak, kemudian ada keterangan lain.
Saya kira itu juga Bapak Menko Polhukam sudah bisa menafsirkan bahwa.
Siapa di ujungnya nanti yang paling bertanggung jawab?
Baik, nah siapa di ujungnya ini yang tadi sudah banyak kita bahas.
Sebetulnya sudah terbaca ya bagi Anda yang menyaksikan juga.
Dan juga bagi kita yang berdiskusi, Pak Ito dan juga Pak Sugeng.
Tapi sekali lagi ini masih sebatas analisis dari apa yang kita cermati bersama.
Karena ujungnya nanti tentu ada di tim sus yang dibentuk oleh Polri.
Tapi menarik untuk kita tadi mendalami motif yang disampaikan analisisnya Pak Sugeng.
Soal menghilangkan jejak tindak pidana kematian Brigadir Yosua.
Dengan merusak barang bukti.
Tapi sejauh ini yang kita lihat, Pak Ito dan juga Pak Sugeng.
Kalau tadi Anda katakan sebetulnya siapa ujungnya dan mengarah ke mana ini sudah sangat jelas.
Sejauh ini polisi masih menetapkan tersangka ini di level-level yang Baradae.
Dan juga yang terbaru ini dikenakan pembunuhan berencana begitu.
Sementara Verdi Sambo sejauh ini masih belum ditersangkakan.
Apa yang Anda baca dari
Peristiwa peristiwa penetapan tersangka ini yang masih di level ajudan begitu ya.
Atau bawahan. Dan besok kabarnya juga akan ada tersangka baru yang disebut-sebut adalah sopir dari Ibu Putri.
Apa yang Anda baca dari beberapa nama yang sudah ditersangkakan?
Sementara ini belum bisa mengungkap siapa ujungnya.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.

Bahas dan ini mengerucut terhadap satu nama, yakni Pak Ferdy Sambo? Kalau keyakinan saya didasarkan pertama adalah kepada perintah Presiden bahwa Kapolri tidak boleh sama sekali menutup-nutupi ya.
Apalagi mengorbankan institusi dengan melindungi seseorang.
Yang kedua adalah keseriusan daripada adik-adik saya yang ada di tim sus dan saya tahu mereka semua.
Dan kami juga sampai saat ini masih berdiskusi ya.
Yang ketiga adalah dari hasil olah TKP.
Kemudian juga apa namanya, scientific crime investigation yang dilakukan sekarang yang sudah on the track ya.
Saya kira di sini pun juga selain itu saya juga merasa yakin karena Pak Sugeng ini selalu cerewet ya.
Jadi beliau selalu mengomentari dan mengawal ya.
Dan yang paling terakhir tentunya saya juga kan purnawirawan sebagai masyarakat biasa.
Dan saya banyak sekali memberi masukan kepada adik-adik.
Dan sejauh ini mereka sudah melaksanakan.
Jadi saya yakin dengan kejujuran, kesungguhan ya untuk bisa mengungkap kasus ini.
Saya sangat yakin bahwa ini dalam waktu dekat akan dapat diungkap secara keseluruhan.
Demikian, Mas Reinhardt. Pak, itu apa hasil diskusi Anda dengan junior-junior Anda di tim

Ini akan mengerucut terhadap penentuan satu nama jenderal berbintang begitu yang bisa jadi tersangka?
Saya lebih banyak bicara masalah teknis ya.
Masalah teknis, kemudian saran kepada mereka, kemudian juga mereka juga tentunya diskusinya masalah itu.
Tetapi kalau masalah materi tentunya mereka kepada saya pun juga mereka tentunya tidak disampaikan.
Karena itu merupakan kewenangan mereka.
Tapi apa yang dilakukan selama ini, saya sudah melihat mereka.
Betul-betul transparan, ya, jujur, kemudian mereka serius ya.
Saya kira mudah-mudahan ini bisa mengungkap dengan secepat-cepatnya kasus ini.
Dan keyakinan kita saya kira semua sama lah.
Keyakinan yang sama ini apa yang perlu ditegaskan?
Jadi dalam satu kalimat singkat menjawab judul kita pada malam hari ini.
Menerka nasib Irjen Pol Verdi Sambo, terkaan Anda?
Tadi kan sudah disampaikan.
Bahwa kita tidak bisa namanya menjustifikasi seseorang ya.
Tanpa menunggu proses peradilan.
Tapi paling tidak intelektual dadernya ini akan segera ditemukan.
Entah siapa, ya mudah-mudahan kita semua nanti bisa melihat dalam waktu dekat lah pengumumannya. Demikian.
Oke, Pak Sugeng kalau begitu saya coba tanya ke Pak Sugeng.
Anda yakin bahwa Polri bisa mengungkap intelektual dadernya tadi?
Bahasanya Pak Ito, entah siapa itu.
Menurut saya penyidik sudah punya saksi.
Saksi ini yang telah menyampaikan tegas ya bahwa Pak Ferdy Sambo ada di lokasi.
Penyidik juga memiliki visum et repertum dari otopsi, ya.
Penyidik juga punya rekaman CCTV dari tetangga tentang keberadaan Ferdy Sambo, ya.
Kemudian juga, kemudian menurut saya mungkin.
Proyektilnya ya, proyektil yang ada yang dalam tubuh itu.
Jadi dari rangkaian alat bukti ini dan juga komunikasi.
Telepon yang telah dilakukan forensik digital.
Saya yakin penyidik tim sus akan bisa menjerat intelektual dadernya.
Dan satu-satunya yang berada di lokasi sebagai intelektual dader dengan pangkat tertinggi.
Itu Pak Ferdy Sambo.
Dugaan saya ya akan bisa ditetapkan sebagai tersangka.
Dan itu menurut Anda
Membutuhkan waktu berapa lama dari rentetan peristiwa demi peristiwa?
Yang selalu dipantau oleh masyarakat.
Kalau kemudian dugaan Anda, Pak Ferdi Sambo bisa menjadi tersangka.
Tidak akan lebih dari 30 hari ya.
Tidak akan lebih dari 30 hari.
Mungkin seminggu ke depan sudah.
Sekali lagi yang membuat Anda begitu yakin adalah karena fakta fakta terbaru ini.
Atau ada hal yang lain, Pak Sugeng?
Iya, fakta terbaru pengakuan saksi.
Itu yang akan membantu tentang posisi para pihak dan peran para pihak.
Peran para pihak itu akan dijelaskan oleh saksi.
Itu yang penting.
Tapi dalam rentetan kurang lebih hampir mungkin satu bulan ini ya.
Selalu ada perubahan keterangan, perubahan saksi yang akhirnya membuat juga mungkin sebagian publik.
Perubahan signifikan kan mulai tanggal 5 ya.
Perubahan signifikan itu mulai tanggal 5.
Jadi ini sebetulnya baru berapa hari ya.
Walaupun alat bukti sudah dikumpulkan cukup hampir ya 3 minggu.
Setelah tim sus bekerja, perubahan signifikan itu baru 3 hari.
Akan ada satu pengkonstruksian menurut saya ya, peran dari intelektual dadernya.
Dan kalau kemudian besok polisi Polri menetapkan satu tersangka baru, yakni adalah mungkin adalah sopir.
Itu yang masih yang kita dengar. Menurut Anda ini bagaimana?
Itu akan membantu kembali pengungkapan, karena sopir misalnya tetapkan tersangka, dia akan diperiksa juga dalam posisi sebagai saksi.
Ya, sebagai saksi dia harus menyampaikan keterangan yang benar.
Kalau sebagai tersangka dia boleh ingkar.
Dia pasti akan diperiksa sebagai saksi dulu.
Dan akan diminta keterangannya dengan mengkonfirmasi keterangan dari 3 orang yang sudah ditangkap.
Ini akan saling dicocokkan satu keterangan satu dengan lain.
Kan ada teknik-teknik pemeriksaan itu.
Kemudian konfrontasi, kemudian juga ada rekonstruksi ya.
Kemudian ada juga interogasi, itu keahlian penyidik lah, Pak Ito tahu itu ya.
Tambahan dari Pak Ito mungkin Pak, ada tambahan Pak, tanggapan?
ya kalau tanggapan saya mungkin proses ini ya
Mungkin proses ini kan masih berjalan.
Karena untuk otopsi kedua saja, ekshumasi itu kan memerlukan waktu masih.
Sekitar 2 atau 3 minggu ya.
Tetapi paling tidak itu pun tidak menjadikan bahwa penetapan tersangka itu harus menunggu hasil akhir.
Karena ada bukti-bukti yang sudah mengarah.
Kemudian nanti bisa juga seseorang itu mengaku mungkin ya dan lain sebagainya.
Saya kira ya kita juga menunggu dengan tetap mengedepankan.
Kalau Pak Fikar itu tentunya azas praduga tak bersalah.
Karena bagaimanapun di sini kita tidak sebagai pengadilan, tetapi kita menganalisa.
Dan kemungkinan-kemungkinan bisa terjadi, tapi bisa juga salah juga.
Itu penting untuk kita tegaskan sekali lagi, Bapak-bapak.
Bahwa kita tidak tetap mengedepankan asas praduga tidak bersalah.
Karena kita sekarang di sini masih menganalisis dari apa yang kemudian terjadi saja.
Pak Fikar, kemungkinan kemungkinan kita bicara.
Artinya kemungkinan ancaman pidana apa yang mungkin dikenakan atau tepat menurut Anda?
Dalam rentetan peristiwa kematian Brigadir Yosua ini.
Kalau kemudian ada tersangka yang baru, tidak hanya supir saja misalnya, tapi juga bisa aktor utamanya?
Ya, tindak pidananya adalah pembunuhan jelas.
Karena ada orang yang ditembak.
ya itu kalau menurut saya itu sudah jelas tindak pidananya
Itu udah jelas tindak pidananya pembunuhan tuh, ya.
Nah, karena itu sebenarnya bisa dimulai mencari motifnya.
Jadi orang-orang sekitar itu, apakah itu sopir, kemudian siapa Pak FS atau siapa lagi yang ada di situ.
Tinggal merumuskan motifnya.
Kalau motifnya sudah jelas, saya kira tindak pidana itu bisa dirumuskan sebagai satu.
Tindak pidana kesengajaan sebenarnya. Ya.
Bahkan lebih ekstrim lagi bisa kita katakan sebagai pembunuhan gitu sebenarnya itu ya.
Pembunuhan karena umpamanya menembak pada bagian tertentu yang mematikan gitu.
Nah, itu juga satu indikasi gitu.
Dan tentu saja tidak ada orang yang menembak orang tidak kenal gitu.
Pasti ada motifnya gitu.
Karena itu orang-orang sekeliling korban itulah yang sangat mungkin gitu.
Punya motif-motif yang ujungnya adalah menghendaki kematian si korban.
Dan kalau lihat, ya saya kira begitu. Ya.
Dan sejauh ini tampaknya yang belum tercium itu motifnya ya Pak Fika?
Atau Anda punya pandangan yang lain?
Tidak mungkin kejahatan itu tanpa motif gitu.
Pasti ada motifnya, ya kan?
Merampok sekalipun itu motifnya kan ingin menguasai hartanya korban, ya kan?
Sehingga harus dimatikan atau harus dibunuh kan begitu.
Nah, itu sama seperti itu. Gitu. Ada.
Pasti ada motifnya ya.
Motif apa gitu yang sangat besar.
Bahkan kalau menurut saya kalau terbukti itu dilakukan secara sengaja.
Itu motif itu tidak tergantung pada nilai ekonomi loh.
Dia pada ketersinggungan pun bisa.
Ketersinggungan, sakit hati, dan sebagainya.
Itu bahkan sangat dahsyat tuh.
Diwujudkan dalam bentuk fisik yang lebih dahsyat gitu. pembunuhan
Ketimbang umpamanya orang melakukan secara tidak sengaja.
Karena itu ada kesengajaan.
Ada kesengajaan dan bahkan ada umpamanya ada dendamnya, ada marahnya gitu.
Itu yang harus diselidiki oleh penyidik, saya kira begitu.
Mungkin Pak Sugeng punya bacaan lain atau sudah mencium apa motifnya sebetulnya.
Atau bagaimana Pak Sugeng?
Saya tidak bisa bicara motif ya.
Saya tidak bisa bicara motif walaupun saya dengar ya.
Tapi saya tidak mau bisa bicara spekulasi motif.
Meskipun Anda sudah mendengar beberapa dugaan atau gimana Pak Sugeng?
Saya tidak mau bicara itu ya.
Yang pasti ada orang mati, ya.
Kemudian ada bukti-buktinya.
Dan pertanggungjawaban pidana harus diminta kepada orang yang berada di setiap yang ada di sekitar lokasi itu, ya.
Jadi seperti itu aja.
Soal motif, soal bagaimana proses hukumnya, mari kita serahkan ke tim sus.
Sekali lagi bapak-bapak.
Kita juga tidak bermaksud untuk mendahului atau apa.
Mendahului proses penyidikan atau hukum.
Kita hanya melihat saja.
Dan mari kita akan buktikan seperti apa.
Dan kita akan tunggu bagaimana kita kawal bersama.
Bagaimana proses demi proses ini ke depan.
Untuk mengungkap misteri kematian Brigadir Yosua.
Soal siapa yang menjadi dalang atau aktor utamanya.
Mari kita akan tunggu.
Apakah sesuai dengan prediksinya Pak Sugeng?
Kurang dari 30 hari sudah bisa dibuka.
Sudah ada tersangka yang baru yang.
Terhadap level yang lebih tinggi atau tidak.
Mari kita akan tunggu.
Menarik diskusi dan juga analisis dari Anda semuanya.
Terima kasih banyak Pak Ito Sumardi.
Pak Sugeng, terima kasih banyak.
Pak Fikar, terima kasih.
Baik, kita masih membahas soal menerka nasib Irjen Polisi Verdi Sambo.
Beberapa bacaan analisis yang disampaikan oleh Pak Ito dan juga Pak Sugeng.
Sudah bergabung bersama dengan kita juga.
Pak Abdul Fikar Hajar, ahli hukum pidana.
Pak Fikar, selamat malam.
Malam, Mas.
Pak Fikar, melengkapi tadi apa yang disampaikan oleh Pak Ito dan juga Pak Sugeng ya.
Ini sekarang kan kemudian Pak Ferdi Sambo masih ditempatkan di Makobrimob.
Karena diduga melanggar etik ya.
Yang kemudian juga didorong oleh Pak Sugeng untuk.
Ini dikenakan tidak hanya etik tapi juga pidana.
Unsur pidananya dari Anda sebagai pakar hukum pidana.
Sebenarnya bagaimana dalam kasus ini, Pak Fikar?
Ya, saya kira Pak siapa namanya Pak Ferdy Sambo itu.
Dalam kedudukannya sebagai aparatur negara.
Dalam hal ini adalah polisi.
Ketika dia melakukan satu tindakan yang
Tidak di samping tidak sesuai dengan tupoksinya sebagai seorang pejabat negara.
Maka ketika perbuatan itu juga ada aspek merugikan kepentingan umumnya.
Maka dia bisa juga dikualifikasi sebagai apakah itu tindak pidana.
Atau bahkan kalau merugikan orang secara keperdataan juga.
Bisa juga digugat secara perdata gitu ya.
Nah, tapi dalam hal ini.
Ketika dia tidak melaksanakan atau bahkan melaksanakan tapi tidak sesuai dengan tupoksinya.
Dia dituntut atau diproses dengan umpamanya salah satunya adalah penyalahgunaan kewenangan gitu ya.
Atau umpamanya kalau ada unsur lain juga secara pidana dia juga bisa dilakukan.
Tentu saja proses pidana itu kan kecuali delik aduan.
Itu harus diadukan atau dilaporkan oleh pihak yang dirugikan.
Tetapi kalau pimpinan kepolisian sebagai penegak hukum melihat ada aspek pidana dari perbuatan anggotanya.
Saya kira juga tidak perlu menunggu aduan dari masyarakat gitu.
Atau laporan dari masyarakat.
Karena memang itu sifatnya adalah kejahatan.
Atau tindak pidana secara umum.
Karena itu tanpa harus ada laporan pun kepolisian sebenarnya bisa memproses tindakan apa.
Tindakannya sebagai satu kejahatan.
Selain itu tadi ya, etika apa proses etik gitu.
Proses etik oke, itu dalam konteks pekerjaan sebenarnya. Ya.
Tapi dalam konteks kepentingan berkaitan dengan singgungannya dengan kepentingan umum.
Dia bisa dikualifikasi sebagai.
tindak pidana umpamanya.
Nah, ya itu kepolisian pun saya kira tidak usah ragu-ragu ya.
Karena memang kepolisian punya kewenangan juga untuk memproses anggotanya.
Sekarang ini kan Pak Ferdy Sambo ditempatkan khusus ya bahasanya Polri di Makobrimob.
Anda melihat penempatan ini selain.
Soal tepat atau tidak tepat ya.
Ini bagian dari proses apa?
Pemeriksaaankah atau memang sudah bisa kita melihat mengerucut pada perbuatan pidana?
Saya kira ini dalam konteks tugas dan kewenangannya ini proses penghukuman juga secara administratif.
Sebenarnya dengan dipindahkan dari Bareskrim ke tempat yang baru sekarang.
Itu juga sebenarnya sudah.
Dalam bahasa apa namanya fungsionalnya kan mutasi sebenarnya itu kan.
Mutasi pada bagian lain yang tidak sama dengan yang seharusnya.
Apalagi kemudian di tempat yang baru ada proses-proses yang dilakukan.
Apakah itu proses klarifikasi atau pemeriksaan atau apa pun namanya gitu ya.
Sampai ada satu kesimpulan apakah perbuatannya masih dalam lingkup profesi.
Telah melebihi itu dan kemudian bisa dikualifikasi sebagai satu perbuatan pidana.
Nah, itu nanti kita tunggu hasil pemeriksaan dari kepolisian.
Saya kira begitu.
Saya kembali ke Pak Ito dan juga Pak Sugeng yang tadi sudah kita banyak bahas.
Ini muaranya sudah mulai terlihat ke pangkat tertinggi begitu ya.
Yang ada di dalam TKP.
Dan juga ini berdasarkan dari perubahan keterangan atau kesaksian dari Baradae.
Tidak kita menyimpulkan sendiri begitu ya Pak Ito dan juga Pak Sugeng.
Tapi yang sejauh ini kita lihat.
Yang ditersangkakan masih pada level.
Di jajaran yang bawah.
Bahkan kabarnya besok pun yang ditersangkakan adalah supir dari Ibu Putri.
Bagaimana Anda melihatnya, Pak Sugeng?
Ini harusnya ditanya ke Pak Ito ya.
Tapi saya karena juga praktek hukum ya.
Saya melihat ini strategi penyidik ya.
Strategi penyidik menyentuh dulu pada orang-orang yang memiliki jabatan di bawah.
Yang kemudian bisa dikorek keterangannya.
Yang kemudian memang ada fakta nyata perbuatannya.
Nah, dari keterangan mereka diposisikan sebagai saksi.
Kalau sudah ada 3 orang ini.
akan didapat keterangan keterangan lainnya

Akan didapat keterangan-keterangan saksi yang bila dihubungkan satu sama lain.
Katakanlah merujuk kepada permintaan pertanggungjawaban Pak Ferdy Sambo.
Maka Pak Ferdy Sambo setelah keterangan saksi.
Dikaitkan dengan alat bukti ya.
Termasuk uji balistik.
Termasuk rekonstruksi ya.
Adanya peran atau perbuatan Pak Ferdy Sambo.
Dijangkau Pak Ferdy Sambo.
Dengan standar minimal dua alat bukti.
Bisa ditetapkan sebagai tersangka ya.
Kalau didapat cukup bukti.
Yang saya mau sampaikan di sini.
Biasanya juga di dalam strategi penyidikan.
Setelah alat bukti terkumpul.
Ya, seperti itu yang saya tahu.
Kita konfirmasi pendapat ya.
Dengan Pak Ito Sumardi.
Yang punya pengalaman soal ini.
Anda sepakat, Pak Ito?
Bahwa ini adalah strategi penyidik.
Yang ada di level bawah terlebih dahulu?
Kalau kita melihat.
Juncto 55 dan 56.
Ini yang dikatakan Pak Sugeng.
Adalah strateginya bottom up ya.
Dari bawah dulu.
Naik ke atas.
Nah, di sini memang.
Karena kalau ini disampaikan nanti.
Harus dikaitkan dengan bukti-bukti terkait ya.
Kemudian tadi disampaikan.
Oleh Pak Fikar juga.
Karena di polisi itu dikenal.
Dengan laporan model A.
Yaitu yang dibuat oleh seorang penyidik.
Itu oleh orang yang melaporkan.
Kalau dalam penyidikan itu.
Ditemukan kira-kira unsur pidana lain.
Perlu mungkin di sini kami sampaikan.
Bahwa sistem disiplin ya.
Penjatuhan sanksi di kepolisian itu ada.
Sesuai dengan yang saya sampaikan.
Perkap nomor 4 tahun 2011.
Bahwa ada tiga jenis.
Yaitu pelanggaran disiplin.
Dan pelanggaran pidana.
Mengapa ada kode etik?
Tadi sudah disebutkan oleh Pak Fikar.
Bahwa saat ini kan statusnya.
Pak Ferdy Sambo adalah sebagai ASN.
Jadi beda dengan masyarakat biasa.
Sehingga di sini ada sidang kode etik.
Kalau pidananya ini juga berjalan.
Tadi pidananya sudah dijelaskan.
Panjang lebar oleh Pak Sugeng.
Bahwa kita menggunakan pendekatan bottom up.
Ini yang pengalaman saya.
kalau ada kasus lima puluh lima lima puluh enam
55, 56. Karena kan kalau turut serta ini kan.
Beramai-ramai, berjemaah istilahnya.
Nah, ini nanti naik ke atasnya.
Tentunya harus diruntut.
Keterangan saksi dijelaskan di.
Didukung dengan alat alat bukti.
Yang sudah didapat.
Kemudian uji balistik.
Dan lain sebagainya.
Saya kira nanti akan mengarah.
Kepada siapa orang yang menjadi.
Saya kira demikian.
Selain karena mempertimbangkan.
Atau menurut Anda
Mengapa menggunakan strategi
Kalau kita ibaratnya.
Ingin mencapai siapa yang menjadi.
Kita kan harus mendapatkan.
Penjelasan dari orang-orang.
Perannya orang yang disuruh ya.
Apakah orang-orang yang dipengaruhi
Apakah orang-orang yang membantu?
Kan nanti ditanya.
Airnya akan mengerucut.
Siapa yang menjadi
Karena tidak mungkin.
Kalau kita dari atas saja.
Kalau pelaku tunggal.
Kalau ini kan.
Itu yang harus dilakukan.
Naik ke atas.
Siapa yang menjadi.
Kira demikian.
Ada tambahan dari Anda, Pak.
Untuk dielaborasikan lagi.
Yang dari bawah.
Mau dari bawah.
Mau dari atas.
Karena bawah itu.
Tindak pidana itu.
Terjadi di dalam.
Apa yang dilakukan.
Yang di dalamnya.
Yang akan dicari.
Yang akan disusuri.
Nah, karena itu.
Dari situ akan kelihatan.
Yang dilakukan oleh.
Memang dari bawah.
Karena dari bawah.
Yang atas itu kebijakan.
Meskipun secara kebijakan itu benar gitu ya, karena kebijakan di
Diambil oleh satu tim yang memang.
Untuk mengambil kebijakan.
Biasanya ada muatan-muatan lain.
Yang itu yang kemudian.
Definisikan sebagai penyalahgunaan kewenangan.
Nah, karena itu.
Bisa dari bawah.
Bahwa ada akibat.
Penyalahgunaan kewenangan itu apa?
Kemudian bisa naik ke atas.
Siapa yang bertanggung jawab?
Aparatur yang paling bawah itu.
Hanya pelaksana saja.
Dia dihimpit oleh
Yang dilakukan itu.
Tetapi ada cover.
Nah, itu yang.
Yang mestinya ditelusuri.
Oleh penegak hukum.
Dari perubahan kesaksian.
Yang kemudian diralat.
Dalam BAP dikatakan.
Irjen Verdi Sambo ada di TKP.
Tersangka yang baru.
Disangkakan pembunuhan berencana.
Ini seberapa kuat?
Dan juga peristiwa yang terbaru ini.
Siapa yang kemudian.
Dari kematian Brigadir Yosua?
Kan ada perubahan nih.
Ada perubahan tembak menembak.
Yang terakhir adalah.
Kalaupun ada situasi.
Yang bisa disebut.
Sebagai tembak menembak.
Umpamanya karena memang ada tembakan.
Itu bagian dari.
Bisa saja seperti itu gitu.
Nah, karena itu.
Merupakan korban dari.
Perbuatan yang direncanakan.
Nah, tentu saja.
Umpamanya peranan korban.
Bagaimana pola relasi korban.
Atau dengan istri pelaku.
Atau dengan siapa pun yang.
Dekat dengan pelaku.
Itu bisa menjadi petunjuk.
Atau menjadi indikasi.
Kematian ini pembunuhan.
atau menjadi indikasi
Ya, itu akan menjadi petunjuk itu.
Apalagi dimintai keterangan.
Tentu saja peranan ahli menjadi penting.
Peranan ahli menjadi penting.
Di samping itu tadi.
Yang alat-alat bukti.
Sesungguhnya itu konflik.
Bukan sesuatu yang lahir karena.
Tetapi sudah didasari oleh
Satu peristiwa sebelumnya.
Sehingga yang terjadi adalah.
Hasil dari perencanaan.
Oleh hukum bisa disebut.
Karena memang ada.
Seperti itu.
Dari peristiwa-peristiwa yang terbaru ini.
Penahanan atau pemindahan.
Anda yakin bahwa Polri
Pelaku utama ini?
Tidak hanya sekedar.
Pada level bawah saja.
Pada orang yang
Yang tadi juga banyak.
tapi di jepang nanti
Pak Ito, kita break dulu.
Kami akan segera kembali.